Udah banyak sekali alternatif tadi selain melihat bagaimana hotel itu menerapkan protokol kesehatan dan juga ada sertifikat CHSE-nya juga.
Sebenarnya alternatifnya tuh banyak sekali gitu.
Jadi kalaupun misalkan kita staycation, bisa jadi kita tidak perlu terlalu apa ya, harus keluar ke mana-mana juga.
Misalkan di satu hotel pun, apalagi hotelnya sudah mematuhi protokol kesehatan kan, kita bisa melakukan banyak kegiatan di situ.
Dan kalaupun akhirnya memutuskan untuk, oh ya kita mau jalan-jalan ke tempat yang lainnya, di tempat-tempat lainnya pun.
Karena sekarang sudah ada fasilitas dari pemerintah yaitu Peduli Lindungi.
Jadi kita bisa lihat kapasitasnya seberapa dan lain sebagainya.
Jadi kan waktu kita traveling berasa lebih aman ya daripada sebelum-sebelumnya.